Tapi kok masih sempet-sempetnya online?
Sengaja abang dari tadi all itu nungguin kamu.
Atau jangan-jangan nungguin yang lain ya?
Lah, kamu sendiri call sama siapa?

Nggak diangkat sih?
Gak diangkat lagi.
Pak Rum sudah tidak mau angkat telepon saya ya?
Ini gerobak nyisa satu.
Ini kan gerobaknya Saipul.
Tapi orangnya nggak datang, Ji.
Ginari belum datang.
Ya biasa, emang telat mulu tuh orang.
Kok gini hari baru datang?
Yang namanya nyari duit, nyari rejeki.
Kalau lo terus terusan kesiangan.
Ibarat kata nih.
Rezeki lu keburu dipatok ayam.
Apalagi yang lu dagangin bubur.
Kalau jalan kesiangan.
Orang kan demennya makan bubur pagi, Pul.
Iya, lu di mulut sih, Po.
Bukan di hati.
Kunci orang sukses tuh.
Ya, sungguh-sungguh bekerja.
Allah akan memberikan ganjaran yang timpal.
Sama usaha kita.
Tapi saya benar-benar lagi pusing, Pak Ji.
Lagi banyak pikiran.
Stres malah saya, Pak Haji.
Kalau stres, kuncinya cuma satu.
Lu ngadu sama yang ciptain pikiran.
Insya Allah pikiran lu tenang.
Itu dia, Pak Ji.
Stresnya kumat lagi, Pak Ji.
Bini lu kenapa lagi?
Itu dia, Pak Ji.
Istri saya lagi butuh banyak duit.
Buat berobat nyaknya sakit.
Utang saya sama Pak Haji belum dibayar, masih banyak.
Tapi gimana dong, Bu Haji?
Nanti istri saya marah-marah ke saya.
Saya suruh nyari utangan ke sono kemari lagi.
Udah deh, lu gak usah minjem.
Berapa lu butuh duit buat berobat?
Nggak usah, Pak Haji.
Saya utangnya masih banyak Pak Haji.
Nanti tambah banyak lagi utang saya deh.
Yang penting bini lu sembuh dulu. Nih.
Makasih sekali lagi, makasih Pak Haji.
Wah, paling enak ya.
Punya bos kayak Haji Sulam.
Cuma modal pura-pura.
Kagak punya duit, keluar 200 ribu.
Apaan, Mang Ojo?
Kayaknya berat banget.
Ini makanan banyak.
Makanan. Wah, jangan-jangan makanan nyisa nih.
Ini bukan makanan nyisa.
Tapi nggak dicolek.
Ya daripada mubazir.
Ya udah bagi-bagiin aja dah.
Kok begitu? Wah, berarti sayang-sayang banget ya kalau makanan dibuang.
Nah, itu dia.
Kamu kan teman-temannya banyak.
Ya udah makan.
Makanan halal ya.
Yaudah, makasih ya, Mang Ojo.
Alhamdulillah dapat rezeki.
Bukan boleh nyolong.
Dan bukan boleh rampok.
Nah udah sekarang.
Terima, terima ya.
Alhamdulillah dapat rezeki. Assalamualaikum.
Ini kesempatan yang bagus nih.
Enak sih enak.
Mendingan jangan dimakan deh.
Iya, racun politik.
Si Sulam bagi bagi makan ini kan?
Supaya dia dapat dukungan yang banyak.
Dia kan mau nyalonin jadi RW.
Kenapa lu ngetawain gua?
Memang ada yang lucu sama gua?
Nama saya itu Pak Haji.
Yang penting perut kenyang.
Makan, makan.
Iya, Pak Haji.
Politik mah nggak bisa dimakan.
Nggak kayak nasi berkat nih, Pak Haji.
Memang susah kita.
Pikiran cuma perut.
Dan mulut doang.
Makanan udah dibagiin bang?
Udah semua, Ji.
Kagak ada yang sisa.
Preman, anak yatim, anak jalanan.
Itu artinya makanan kita nggak mubazir.
Iya, malah jadi pahala.
Orang orang yang tadi kelaparan, Haji.
Ya berarti Allah emang udah ngatur.
Rezeki itu buat mereka.
Tapi Mang Ojo tetap kudu selidikin.
Kenapa sampai bisa warga nggak datang?
Kagak perlu Bang Ojo.
Saya udah ikhlasin.
Tapi yang Mang Ojo jadi penasaran nih, Ji.
Kalau yang datang satu atau dua orang itu biasa.
Ini sekampung Ji yang gak dateng Ji.
Terus Mang Ojo mau ngapain?
Mang Ojo kagak mau disangka gak ngejalanin amanat Pak Haji.
Terserah Mang Ojo deh.
Saya nggak mau ributin lagi.
Tapi kok masih sempet-sempetnya online?
Sengaja abang dari tadi all itu nungguin kamu.
Atau jangan-jangan nungguin yang lain ya?
Kagak, curigaan aja sih.
Lah, kamu sendiri call sama siapa?
Gak usah balik nuduh deh, Bang Robi.
Orang Rum baru aja online.
Emang sengaja aja sih pengen ngecek Bang Robi.
All untuk abang.
Kasihin Robi ya di kamarnya.
Emak tahu aja isi hati lah.
Suruh antarin kue ini ke kamarnya Bang Robi.
Mikirin negara apa ya?
Tapi Ella gak enak bawa kue ini ke kamarnya Bang Robi.
Kalau nggak enak udah kasih aja kucing.
Bukan itu maksudnya lah, Mak.
Ella masuk ke kamarnya Bang Robi.
Ya dipantas-pantesin aja.

Jadi seger tuh badannya ya. Bilang sama dia.
Kok malah celengak-celinguk kayak gitu?
Emangnya ada siapa di situ?
Kok kayak takut banget denger Rum mau cerita?
Ada siapa sih Bang Robi?
Tadi mau curhat apaan?
Rum harusnya hari ini ngajar Bang Robi.
Kok kayaknya Rum tuh males banget untuk pergi.
Membagi ilmu itu pahalanya gede loh, Rum.
Di luar juga panas banget.
Jadi Rum males deh keluar rumahnya.
Bang Robi kenapa sih, Bang?
Kok suaranya putus-putus kayak gini?
Itu headsetnya kendor kali ya?
Itu buatannya emak.
Kamu gak salah kirim?
Soal kirim gimana?
Bukannya kue ini buat Mang Ojo?
Jelas-jelas buat Bang Robi.
Bang Robi tuh sengaja ya?
Headsetnya pakai dikendorin segala.
Supaya Rum gak bisa denger kan obrolan Bang Robi sama dia.
Ya, Lela kan pacaran sama Mang Ojo.
Ya enggak lah, kok pacaran sih?
Ini ada sedikit gangguan.
Rum sama sekali gak bisa denger.
Gak usah ngeledek kayak gitu, Bang.
Kalau nggak mau dengerin cerita Rum, ya udah nggak apa-apa.
Rum juga gak mau.
Ganggu kesenangan Bang Robi kayak gitu?